Ya, Timnas Indonesia akan menjamu Timnas Vietnam di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Pada leg pertama semifinal Piala AFF 2022 Jumat 6 Januari besok.
Duel Garuda versus The Golden Star Warriors ini diprediksi akan berjalan sangat sengit.
Kita akan membahasnya bagaimana peluang anak-anak asuh Shin Tae-yong ini dalam laga besok.
Bersama pengamat sepak bola Bung Roni Pangemanan yang sudah bersama kami di studio.
Selamat malam, Bung.
Selamat malam, Pak Taufik. Ya.
Saya akan menggarisbawahi dulu tadi pernyataan dari Shin Tae-yong yang berulang kali mengatakan.
Bahwa anak asuhnya ini jangan egois dan dia lebih menekankan kepada finishing touch.
Nanti di kotak penalti jangan egois.
Itu yang Anda lihat ketika pertandingan-pertandingan sebelumnya, memang apakah
Anak-anak ini masih belum punya mental untuk teamwork.
Sejak kita main melawan Kamboja di GBK, itu memang sudah terlihat.

Sampai kemudian kita bertarung melawan Brunei, walaupun kita menang dengan 7-0 di Kuala Lumpur.
Lawan juga dengan Thailand 1-1.
Sampai terakhir lawan Filipina kita bisa menang.
Jadi secara total saya pikir kita bisa menembak dengan 81 tembakan.
Di antara Mas Taufik itu on target.
Berarti ada 31 kemungkinan menjadikan gol.
Nyatanya fakta di lapangan kita hanya bisa mencetak 12 gol.
Itu yang dikeluhkan oleh STY.
Pantas, wajar kalau dia marah-marah.
Karena kan 31 on target tidak sedikit itu.
Dan kemasukan 3 gol.
Tentunya berbeda dengan Vietnam.
Vietnam itu lebih efektif mereka.
Mereka pasti hanya 24 on target.
Tapi juga dengan 12 gol.
Artinya mereka lebih bagus bermain dengan memanfaatkan setiap peluang.
Ini tidak boleh terjadi saat kita bermain di leg pertama menghadapi Vietnam.
Itu artinya kesiapan mental dari anak-anak asuh si Sintayong ini juga belum begitu siap begitu untuk menghadapi.
Saya pikir paling utama itu.
Makanya kan dia terus bisa memotivasi tim kita.
Kita.
Tidak boleh merasa minder.
Tidak boleh merasa kalah duluan menghadapi siapa pun.
Termasuk melawan Vietnam dan Thailand.
Dan kita sudah membuktikan itu.
Lawan Thailand kita oke kok.
Walaupun secara ball position kita agak kalah dengan Thailand.
Tapi permainan kita tidak kalah.
Buktinya Thailand kan hanya mendapatkan satu on target.
Satu-satunya gol balasan.
Hanya punya kesempatan menembak 7 kali.
Nah, lawan Vietnam.
Kita bisa melakukan itu secara permainan.
Kita bermain di kandang.
Ini kesempatan di leg pertama.
Kalau sampai kita kalah.
Sulit kita berharap banyak ketika kita bermain di Hanoi.
Di Maidin Stadium untuk menghadapi mereka.
Atau draw katakan.
Ini akan berat perjalanan kita menuju ke final.
Kita harus menang.
Dan ini kesempatan.
Saat bermain di kandang.
Didukung penuh oleh supporter kita puluhan ribu.
Kita harus manfaatkan ini.
Nah, tapi kalau kita melihat.
Vietnam ini kan memang lawan yang berat ya.
Dalam empat pertemuan terakhir.
Indonesia tercatat gagal menang melawan Vietnam.
Tapi khusus di Piala AFF.
Sebenarnya ada catatan bagus.
Lima kali seri.
Kemudian satu kali kalah.
Apakah ini artinya
Akan ada kans untuk.
Ya, kalau melihat dari pertandingan di AFF.
Kita oke lah melawan mereka.
Tapi itu kan tidak boleh.
Kita menjadi acuan.
Itu hanya angka-angka yang terjadi.
Karena buktinya dalam 3 pertandingan terakhir saja.
Kita tidak bisa menang melawan Vietnam.
Bahkan tidak bisa membuat gol.
Terakhir kita di SEA Games.
Kita kalah dengan 3-0 oleh mereka.
Dan dua di antara yang membuat gol mereka.
Itu datang ke Jakarta.
Do Hung mereka dan Tian Lin.
Ini yang dua pemain ini yang akan bermain besok.
Ini juga harus mendapat perhatian utama dari pemain-pemain kita.
Tapi layak juga kita untuk mengupas.
Karena sistemnya ini untuk mencetak gol sebanyak-banyaknya.
Untuk bisa menang.
Dan nanti di leg kedua.
Kalau menelan kekalahan.
Sudah pasti kita sudah tidak akan lagi lolos ke final.
Iya, kita harus menang memang.
Tidak perlu banyak.
Ini kan bagus.
Daripada kita bermain imbang.
Kita bermain di Hanoi.
Apalagi kita kalah.
Tapi kalau kita menang kan ada motivasi buat pemain.
Rasa percaya diri kita muncul.
Sehingga kita melakukan leg kedua itu.
Mereka lebih nyaman bermain.
Untuk mengamankan paling tidak.
Kita menang di Jakarta.
Di Hanoi kita tahan imbang aja.
Buat untuk bisa lolos.
Apalagi kalau kita menang telak.
Kita menang dengan 2-0 atau 3-1.
Kita kalah 1-0 di Hanoi.
Itu yang harus dilakukan oleh pemain-pemain kita.
Bermain di GBK kita punya peluang kali ini.
Kita bisa melakukan itu dengan suatu hal yang positif.
Nah, kalau dilihat Indonesia.
Vietnam ini sama-sama memasukkan 12 gol.
Kalau tidak salah ya.
Sepanjang pertandingan penyisihan grup.
Dari 12 gol yang diserangkan oleh Vietnam ini.
Hanya 4 gol yang dicetak oleh penyerang.
Kenapa ini hanya 4 gol saja yang dilakukan oleh penyerang?
Apakah itu artinya penyerang Vietnam itu biasa-biasa saja?
Sementara dari kita juga.
Tim penyerangnya lumayan.
Ya, kalau bicara dengan kita juga sama ya.
Kalau bisa dikatakan.
Kita hanya ada Dendi bisa membuat dua gol.
Dan Ramadan Sananta satu gol.
Sisanya akan dari Egy 2 dan Mark Klok 2.
Sama juga dengan Vietnam.
Vietnam memang punya penyerang-penyerang yang bagus.
walaupun tidak empat satu
Tapi mereka juga punya gelandang-gelandang yang bagus.
Ketika pemain-pemain depan.
Misalnya Nguyen Dinh Lin ini tidak bisa membuat gol.
Atau Van Koya tidak bisa membuat gol.
Gelandang-gelandang mereka bagus.
Dohung itu pemain yang bagus.
Ini gelandang serang yang harus diperhatikan juga oleh Marc Klok.
Untuk bisa mengawal dia.
Karena bola-bolanya lebih banyak dari dia.
Ketika penyerang-penyerang Vietnam terisolir.
Dia selalu akan muncul.
Bersama dengan Nguyen Van Quyet.
Dua ini yang bisa berbahaya.
Di samping Pan Tuan Hai.
Jadi ini pemain-pemain mereka. Jadi
mereka punya hanya empat pemain di depan yang bisa membuat gol
Tapi mereka punya gelandang-gelandang yang oke.
Tinggal tergantung bagaimana Park Hang Seo.
Sebagai pelatih Vietnam ini.
Menerapkan pola seperti apa.
Apakah melawan Myanmar sama?
seperti kemarin dengan lima tiga dua
5-3-2 kita tidak tahu.
Kalau dilihat kan Indonesia ini punya pemain-pemain.
Yang naluri menyerangnya itu cukup tinggi ya.
Nah, Shin Tae-yong selalu menempatkan pemain.
Dengan peran yang berbeda.
Kadang penyerang dipasang.
Lebih kepada gelandang.
Apakah ini juga yang akan jadi strategi STY besok?
Ya, memang selalu sulit diprediksi ya.
Dengan STY ini untuk bisa memainkan pemain.
Tapi saya pikir dia harus bisa memilih salah satu pemain.
Yang ada di nomor 9 di depan.
Entah Spaso atau Dendi.
Dendi yang sudah membuat dua gol mungkin akan lebih di depan.
Kalau bermain katakan dengan 4-3.
Artinya bisa ada.
Dendi bisa bermain didampingi oleh Sadil.
Atau dengan Witan.
Atau memilih Egy duluan.
itu kan yang dengan tiga penyerangnya di depan
Di tengah itu menurut saya bisa ada Marcelino.
Ada Mark Klok dan Rahmat Irianto.
Dengan mengesampingkan seorang Ricky Kambuaya.
Bisa datang di babak kedua sebagai super sub.
ini yang kita lihat
Kembalinya Jordi Amat setelah akumulasi dua kartu kuning.
Melawan Kamboja dan Thailand.
Ini suatu hal yang bagus.
Untuk berpasangan dengan Fakhrudin.
Tinggal di sisi kanan ini di full back.
Ya, ada Pratama Arhan dan Asnawi.
Tergantung siapa penjaga gawang kita.
Apakah Nadeo akan dimainkan?
itu kita akan tunggu
Kan cedera. Masih cedera. Filipina kemarin.
Kalau dia dipaksakan bisa aja.
Karena dia punya pengalaman yang bagus.
Tapi Sahrul juga saya pikir pemain yang oke.
Untuk berdiri di bawah mistar gawang Indonesia.
Kita akan lihat dulu nih prediksi susunan pemain.
Yang akan dimainkan oleh STY.
Kalau dilihat apakah benar?
Susunan pemainnya tidak akan berjauh berbeda.
Dengan laga sebelumnya.
Karena di posisi penjaga gawang.
Kalau misalkan cederanya tidak kambuh begitu ya.
Kemudian di duet jantung pertahanan.
Akan memadukan Fahrudin.
Ada tiga pemain.
Ada tiga pemain.
Jordi, kemudian Rizky.
Di lini tengah itu ada dua gelandang.
Dan ada dua pemain fullback yang bermain dari flank ya.
Jadi ini formasinya nih Mas Taufik ya.
Seperti yang ada sini.
Nah, saya sudah mengatakan bahwa Dendi akan dimainkan.
Karena sudah membuat dua gol.
Dengan Witan dan Sadil.
Dan kita di tengah bermain dengan Arhan, Irianto, Klok, dan Asnawi.
Seperti yang saya duga.
Bahwa Irianto lebih bagus bermain.
Karena dia bisa membantu di belakang.
Sebagai seorang pemain gelandang yang punya karakter bertahan lebih bagus.
Dengan Klok mungkin yang akan membantu juga di belakang.
Dan bisa menyerang ketika kita menekan.
Dan ini Rizky Ridho, Jordi Amat dan Fakhrudin.
Pemain belakang.
Cuma di sini saya apakah berani bagi STY?
Saya pikir STY punya pemikiran yang lebih cerdas tentunya.
Kalau dia memikir bermain dengan tiga back ini.
Tapi biasanya kan dengan 4 back.
Mereka akan bermain.
Dengan Jordi dan Fakhrudin.
Sementara Arhan dan Asnawi akan ke belakang.
Tapi kalau seperti ini ya tidak masalah juga.
Apakah Sadil akan menjadi pilihan utama dibanding Egy?
Ya, saya pikir Saddil akan.
Tampil lebih awal. Ya.
Lebih bagus lah kalau bisa dengan ini.
Biar tidak terlalu banyak.
Dan Saddil juga tidak boleh banyak menggoreng bola terlalu masuk.
Dia harus bisa melihat itu yang ego yang harus ditekan.
Bersama dengan Egy kan punya posisi.
Hampir sama sebenarnya dengan Egy.
Cuma memang kita harus lihat di sini.
Mana yang lebih penting?
Dan STY mungkin lebih mengutamakan Sadil dibandingkan dengan Egy.
Apakah ada peluang Marselino akan bermain?
Untuk menggantikan siapa kira-kira?
Iya, kalau seperti ini kan berarti kan Marselino akan main di babak kedua.
Tapi kalau dia ada berubah.
Berarti Irianto yang tidak bermain.
Dengan Marcelino akan ada di sana.
Dengan Arhan akan turun bersama dengan Asnawi.
Satu pemain belakang Rizky Ridho misalnya.
Itu akan cadangan.
Jordi Amat dan Fakhrudin bermain di center back.
Nah, posisi dari Marselino akan ada di tengah dengan.
Mengandalkan Irianto di sana.
Kalau bermain seperti ini.
Kalau lihat Dendi dan Egy ini kan penyerang dengan pencetak gol terbanyak kemarin ya.
Nah, ini apakah Shin Tae-yong memiliki banyak opsi penyerang?
Sama-sama telah dimainkan.
Termasuk juga Rafli kalau tidak salah ya.
Apakah ini akan menempatkan, bisa menjamin?
Akan membongkar pertahanan dari Vietnam.
Kita punya pemain yang bagus dia bermain dari sisi flank.
Dari Witan dan Sadil oke lah.
Termasuk dengan Egy kalau bisa dimainkan.
Dan pasti bagi Park Hang.
Seo sebagai pelatih Vietnam ini akan berpikir juga.
Dia tahu bahwa kita punya kekuatan dengan Widan dan Sadil.
Soal penyerang memang Denny paling pas.
dia antara empat penyerang
kita kan punya empat penyerang
Termasuk Ramadan Sananta dan Rafli yang ada sana dengan Spaso.
Nah, di babak kedua saya pikir mungkin ada pergantian.
Kalau itu terjadi, Spaso yang akan masuk.
Karena dia unggul dalam bola-bola di atas.
Tapi untuk pertama mungkin jadi dan ini pas.
Saya pikir apa yang dikatakan, apa yang dimainkan oleh STY dengan posisi ini.
Cuma saya masih ragu dengan apakah dia akan bermain dengan 3-4-3.
Itu yang kita akan tunggu.
Kalau Dendi ini kan dipercaya jadi starter dalam tiga pertandingan kemarin ya.
Apakah nanti juga akan langsung melakukan penyerangan begitu?
Dendi akan dimainkan lebih awal.
Cuma masalah bagian satu saya pikir.
Itu jangan membuang-buang kesempatan.
Ketika ada peluang.
Ini yang harus lebih banyak mengutamakan kerjasama tim.
Teamwork yang utamakan.
Kalau bermain sendiri-sendiri akan sangat sulit.
Pasti akan dimarahi juga oleh STY juga.
Dan pasti mereka tahu.
Dengan 4 pertandingan yang sudah dilalui di fase grup A.
Mereka akan belajar banyak.
Dengan apa yang mereka lakukan.
Persoalan apa yang mereka lihat.
Dan harus diperbaiki menghadapi Vietnam.
Karena ini kesempatan.
Tidak ada lagi.
Setelah selesai ini kalau kalah habis kita.
Nah, itu artinya tim Vietnam juga akan menyiapkan strategi yang sama.
Tapi apakah dengan tiga back ini
Apakah itu artinya Sinteyong memilih untuk bertahan?
Iya, kalau bermain dengan tiga back ini kan.
Kita kan punya kekuatan dengan Asnawi.
Dan Arhan yang akan membantu dari sisi flank.
Kita tidak boleh bermain untuk bertahan total menghadapi Vietnam.
Memang kita bermain 0-0 di edisi sebelumnya.
Di Singapura itu kita bermain 0-0.
Tapi kita kan lebih banyak bertahan.
Digempur oleh Vietnam.
Sekarang tidak boleh melakukan itu.
Kita bermain di kandang.
Kita tidak boleh menunggu.
Membiarkan mereka berkembang bahaya buat kita.
Kita juga harus melakukan pressing terhadap mereka.
Sehingga bisa menakutkan juga mereka.
Kalau melihat apa yang dilakukan Park Hang Seo menghadapi Myanmar kemarin.
mereka bermain dengan lima tiga dua
5-3-2, pemain lebih bertahan.
Tapi mereka punya counter attack yang sangat bagus.
Dan mereka bisa memenangkan pertandingan.
Nah, kalau melihat posisi Irianto di lini tengah dari kemarin.
Juga bisa menjaga pertahanan dari timnas Indonesia.
Perannya sepenting itu?
Kalau menghadapi Vietnam memang pas kalau STY memilih Irianto lebih bagus.
Karena dia punya karakter lebih bagus bermain sebagai box to box.
Untuk dia bisa bertahan.
Ini bagus buat dia.
Buat tim kita.
Dan ini pemilihan yang tepat bagi Shin Tae-yong.
kalau bermain dengan pola ini
Dengan Irianto bisa membantu Jordi.
Bisa membantu Fakhrudin.
Marc Klok juga akan mengendalikan di tengah.
Dia bisa mengatur ritme permainan tim kita.
Untuk membagi bola.
Ini pemain paling bagus.
Menurut saya selama pertandingan.
Keberadaan dia itu sangat penting di lini tengah kita.
kalau nggak ada mark lok
Kita akan sulit.
Dengan susunan ini.
Itu artinya Shin Tae-yong akan menyerang.
Atau melakukan penyerangan dengan dari sayap.
ya kita lebih banyak kalau bermain seperti ini
Memang akan dari sayap.
Punya keunggulan kan.
Arhan di kiri.
Dan Asnawi di kanan.
Dengan ada Sadil dan Witan.
Jadi kita punya kekuatan.
Dengan opsi lain.
Itu akan berkembang di babak kedua.
Untuk bisa menggantikan Sadil.
Dengan termasuk Marselino juga.
Saya pikir itu.
Ini kan susunan dari pemain timnas kita.
Bagaimana dengan Vietnam?
Kira-kira apa yang harus kita hadapi begitu nanti?
Dengan Vietnam ya paling tidak.
Kita itu harus bisa mencetak gol lebih dulu.
Kalau kita kena dengan gol mereka pertama.
Akan sulit.
Bisa menggoyangkan mental kita.
Berpengaruh setiap permainan.
Tapi kalau kita bisa melakukan lebih dulu.
Peluang kita lebih bagus.
Karena Vietnam juga pasti akan berpikir.
Akan hati-hati menghadapi kita.
Oke juga kalau Park Hang Seo akan bermain dengan 5 pemain belakang.
Seperti lawan Myanmar.
Dan itu mereka akan terapkan saat menghadapi partai tandang buat mereka.
Karena mereka di sini yang penting tidak kalah buat mereka.
Apalagi mereka sudah menggaungkan.
Harus menang melawan Indonesia.
Nah, kita tidak boleh takut.
Dan kita harus bisa memenangkan pertandingan ini.
Nah, kira-kira strategi apa yang akan dilakukan oleh pelatih Park Hang-seo?
Ya kalau bicara strategi yang tadi.
Jadi bermain dengan lima belakang.
Atau dua yang akan diandalkan sebagai fullback mereka.
karena mereka punya gelandang yang bagi
Ini pertarungan yang luar biasa bagi gelandang-gelandang kita.
Ini Huang Hai itu bagus.
Itu tiga gelandang terbaik yang ada di Vietnam.
Nah, ini mereka harus juga dicegat.
Berarti itu yang harus dipatahkan terlebih dahulu.
Sebelum bola sampai ke depan.
Kepada Tien Lin yang menjadi motor serangan mereka.
Dan Van Tuan Hai di depan.
Itu tiga ini dulu yang saya bilang tadi.
Itu harus diredam.
Jadi ruang mereka harus dipersempit.
Kalau mereka lebih diberikan kesempatan.
Untuk mengolah bola dan bisa mengatur ritme.
Bahaya buat kita.
Nah, tugas dari Rachmat Irianto ini.
Kalau main lebih awal bersama Mark Klok.
Ini akan kerja keras di tengah.
Dan saya masih meyakini.
Bahwa kalau ini dua bermain.
Ini bisa mengurangi daya dobrak bagi Vietnam.
Untuk masuk terutama dengan tiga gelandang mereka yang sangat bagus.
Dari laporan rekan kami di lapangan.
Yang juga memantau dari pertandingan ini.
Sejak awal begitu.
Indonesia itu belum memiliki set piece.
Apakah nanti harus mematikan bola-bola dari Vietnam begitu?
Memang set piece ini memang kurang.
Kalau saya lihat dari awal.
Mencetak gol dari sebuah set piece.
Ini penting kan.
Dan pasti STY juga tahu.
Dia sudah mengevaluasi.
Bagaimana harus bisa bermain melawan Vietnam.
Dengan bola-bola set piece.
Makanya mungkin di babak kedua.
Jika Dendi tidak berkembang di babak pertama.
Spaso yang punya tinggi badan.
Yang punya kakar lebih tinggi ya.
Dia bisa dimainkan.
Di sini untuk bisa mengamankan bola-bola set piece.
yang menjadi kekurangan kita
Dan kita tidak punya penendang-penendang bola.
Tendangan bebas yang bagus memang.
Ya paling tidak.
Mungkin misalnya Sadil di sana.
Mungkin ada Mark Klok.
Ada Pratama Arhan.
Tapi kan kita harus punya orang seorang spesialis di sini.
Nah, kita harus tingkatkan.
Untuk bagaimana perkembangan permainan kita di lapangan.
Dengan set piece yang bagus.
Tapi tadi lagi.
Lagi-lagi yang menarik adalah.
Ketika mental dari para pemain kita ini.
Masih belum terkait dengan kekompakan.
Dan juga teamwork.
Nah, ini bagaimana nanti ke depannya?
Untuk menghadapi Vietnam besok.
Yang dinilai solid begitu.
Saya pikir STY sebagai pelatih.
Bagaimana apa yang dia lakukan.
Dia bisa melihat materi pemain apa yang dia akan mainkan.
Tentunya semua lebih fit.
Dengan calon lawan seperti Vietnam.
Nah, bagi dia.
Yaitu memainkan starting eleven terbaik.
Dan kemudian bagaimana berharap untuk tidak kalah.
itu yang paling penting
Itu soal strategi mungkin kedua.
Strategi dan permainan mereka untuk meraih.
Tapi sekarang kemauan pemain-pemain itu.
Ketika masuk lapangan.
Kan kemauan ada di.
STY boleh memberikan instruksi.
Tapi kan yang menjalankan di lapangan adalah semua pemain.
Nah, ini saya lihat.
Dari mereka sendiri.
Mental mereka untuk bertanding melawan Vietnam itu.
Kalau mereka punya kemauan yang besar.
Ini bisa menolong kita untuk dalam pertandingan.
Kita tidak boleh kalah.
Makanya mental ini sangat berpengaruh.
Kita main seperti lawan Thailand juga bagus.
Apalagi kalau kita bisa unggul.
Ini oke buat kita.
Jangan membuang-buang peluang lagi.
Itu sifat ego itu harus dikurangi.
Nah, kalau berbicara soal pelatih,
Dua-duanya dari Korea Selatan.
Dalam Liga Korea.
Sinteyong itu lebih unggul dari Park Hang Seo.
Tapi dalam Piala AFF.
Ini sepertinya Park Hang Seo lebih unggul.
Dan itu kan fakta terjadi.
Bahwa makanya Park Hang Seo udah bilang kan.
Saya tidak pernah kalah.
Selama saya menjadi pelatih Vietnam.
Saya tidak pernah kalah menghadapi Indonesia.
Dan peringkatnya juga di.
Dan di luar kan lebih bagus.
Dan kita bisa melihat di sini ya.
Mereka menang 4-0.
Kemudian ada 0-0.
Kemudian 3-0 di SEA Games.
Artinya dari sini aja bisa melihat.
Mereka bisa memasukkan 7 tanpa kemasukan.
Nah, Vietnam sekarang.
Dari 12 gol yang mereka cetak di fase grup B.
Mereka kan tidak kebobolan.
Berarti kan penjaga gawang mereka bagus.
Lini belakang mereka bagus.
Mereka memasukkan 12 tanpa kemasukan.
kita memasukkan dua belas
Itu yang berbeda.
Dan mereka cuma punya 24 on target.
Menjadikan gol.
Dari 76 percobaan menembak.
Kita kan sampai 81 percobaan menembak.
Makanya itu yang kita harus benahi benar-benar saat menghadapi FIFA.
tapi penyerangannya berarti keteran dong
Masih belum bisa masuk ke pertahanan Vietnam.
Ya enggak juga sih.
Dan kan kita belum bertanding saat ini.
Besok tergantung besok.
Ya kan posisinya berbeda.
Dengan ketika ada di data di sini kan.
Memang sebagian besar pemain-pemain kita yang tampil di SEA Games.
Itu ada di sini.
Seperti Mark Klok.
Kemudian kita masih punya ada Witan.
Kan semua tampil.
Dari Kambuaya.
Ada Rachmat Irianto juga tampil.
Dan sekarang mereka sudah bisa melihat.
Mengambil pelajaran penting di SEA Games itu.
Untuk tampil di leg pertama.
Dan saya rasa kalau kita punya kemauan besar.
Mental mereka kuat.
Kita bisa melawan mereka.
Makanya semua itu datang dari pemain itu.
Ketika main di lapangan.
Sintayong akan tertekan.
Dia harus lupakan.
Karena dia kan.
Kalau saya nggak usah.
Tapi kan dia seorang.
Dia pelatih tim nasional Korea yang mengalahkan Jerman.
Dia lebih bagus dibandingkan dengan Park Hang Seo.
Pernah menjadi pelatih tim nasional Korea.
Kan tidak mudah.
Apalagi bisa mengalahkan Jerman di Rusia gitu.
Kita sekarang berbicara soal kiper utama kita.
Kan kemarin cedera.
Tapi tadi laporan dari teman kami di lapangan.
Sudah berlatih dan tidak terlihat.
Ada kesakitan begitu.
Dan apakah itu nanti akan tetap dimainkan oleh STY?
Tentunya akan dilihat kebugaran dia.
Sampai besok nantinya.
Kesiapan dari seorang Nadeo.
Dan semua kan tim dokter akan melihat ini.
Kalau dia merasa sudah oke.
Dan tim dokter mengizinkan dia untuk main.
Dan semua tergantung dari STY.
karena ini kan penjagaan utama
Kesan dipaksakan begitu?
Ya bisa aja.
Kalau memang dia masih merasa sakit.
Tapi kalau dari pemain itu sendiri mengatakan bahwa dia tidak merasakan apa-apa.
Dia sudah fit.
Dia sudah bugar.
Kemudian tim medis.
Tim dokter utama di tim nasional kita mengatakan.
Ya harus main.
Jadi tidak ada pemaksaan.
Memang dia sudah bugar.
Tapi jangan pada kondisi yang masih 50-50.
Kemudian dipaksakan main.
Nah, ini kan berbahaya di lapangan.
Tapi jika sampai besok Nadeo belum fit juga.
Seberapa besar sebenarnya pengaruhnya terhadap timnas?
Ya, dia sebagai kiper utama ya.
Memang pengaruhnya luar biasa.
Tapi kita harus tetap percaya dengan pengganti dia.
Tapi Syahrul yang akan mainkan.
Saru yang menggantikan di lawan Filipina.
Tapi dua orang itu kan belum bermain di laga.
Iya, memang karena Syahrul kan baru kemarin bermain.
Kalau memang masih ada Nadeo.
Pasti Nadeo akan bermain sebagai kiper utama.
Selalu tidak tergantikan.
Tapi kalau Nayo tidak bermain.
Pasti akan Syahrul yang akan tampil.
Dan dia main oke juga kemarin.
Tapi memang lebih bagus dengan Nadeo.
Karena punya pengalaman kan.
Selalu bermain di tim nasional kita.
Itu saja saya pikir.
Bung Nopan terakhir.
Sebagai warga negara Indonesia kita optimis.
Kita nggak usah perlu skor banyak.
Kita lebih mulus untuk menuju ke final.
Baik, terima kasih Bung Ropan.
Atas waktunya bersama CNN Indonesia Prime News.
Kita dukung terus timnas pokoknya.